Dari Penny, dia pasti nanyain uang.
Enggak, biar dia nelpon kamu.
Kamu bukannya senang kalau dia nelpon kamu?
Masalahnya, dia pasti mau nanyain uang.
Terus uangnya nggak ada.
Habis ini dia pasti nelpon kamu.
Kamu ada di Bandung, jangankan sengaja ketemu saya.
Nelpon aja enggak.
Maaf, Kakanda.
Saya udah bilang ke Kang Cecep mau nelpon Kang Murad.
Kalau udah ada waktu buat ketemu. Dari mulai datang, saya sibuk ketemu saudara-saudara.
Dapat tugas pengintaian dari Kang Mus.
Terus kemarin dapat tugas penyamaran dari Kang Cecep.
Dia. Kita cari sekarang orangnya.
Duduk dulu aja.
Didan, salah seorang yang dulu ikut kerja di terminal, sekarang jualan cuanki.
Kemarin dia bilang ada dua orang yang jajan cuangki.
Sambil makan, mereka ngobrol.
Yang diomongin soal usaha ngerebut bisnis di parkiran, pasar sama terminal.
Orang yang selama ini bikin teror, ngasih ancaman, itu orang-orang bayaran.
Namanya Bang Edi.
Uangnya sudah cukup.
Penghasilan kita sekarang cuma dari iuran keamanan pedagang kaki lima.
Kalau saya butuh bantuan Didan, bisa.
Misalnya kalau saya mau cari dua orang itu.
Oke, Tang. Terima kasih.
Sekarang waktunya kerja.
Kalau yang namanya Bang Edi, saya udah tahu.
Biarpun saya belum tahu orangnya yang mana.
Tapi kalau nama Remon, saya baru dengar.
Mungkin pemain baru di bisnis ini.
Mungkin juga kita yang sudah lama pensiun.
Sudah kehilangan banyak informasi dan koneksi.
Kapan kita bergerak? Atau kita mau ngobrol terus aja?
Tapi belum banyak, nggak seperti di restoran.
Fast food atau di tempat.
Mungkin karena kicimpring udah.
Yang satu buat Iwan gak pakai gula.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Mau ambil pesanan kicimpring?
Mau ambil pesanan kicimpring?
Agus belum nelpon?
Ya udah, kamu aja yang nelfon.
Apa?
mau ngambil peserang ke cimpring
Telepon.
Dia pasti nanyain uang.
Biar dia nelpon kamu.
Kamu bukannya senang kalau dia nelpon kamu?
Masalahnya, dia pasti mau nanyain uang.
Terus uangnya nggak ada.
Saya malu.
Habis ini dia pasti nelpon kamu.
Tuh, dia nelpon kamu.
Enggak, dia pasti mau nanyain uang.
Nggak diangkat juga.
Besok kita ada acara.
Ada 70 orang yang ikut.
Kita perlu uang untuk konsumsi sama transportasi mereka.
Kalau nggak ada, kacau.
Batalin aja acaranya.
Nanti kita malah nggak ada pemasukan.
Kita kan dapat uangnya kalau ada acara.
Si Roy sama teman temannya kan udah parkir lagi.
Buat nambah-nambahin uang iuran keamanan dari pedagang kaki lima.
Parkiran? Iya. Teman-teman nggak jadi parkir lagi. Kenapa? Kemarin kan ada yang mau nyerang. Kalian takut?
Roy sama teman-temannya gak jadi balik lagi ke parkiran.
Cuma omongnya aja yang besar.
Berani ngambil alih lagi parkiran walaupun harus pakai kekerasan.
Gak taunya gak berani.
Aku udah sampai.
Lamarannya dibawa?
Dulu kamu pernah bilang.
Mau cari kerjaan lain atau mau usaha?
Tapi kalau cari kerjaan.
Lain susah.
Susah buat dapat kerjaan yang lebih bagus.
Saya cuma punya ijazah SMA.
Nggak.